Elsa menghancurkan rumah tangga Andin dan Nino.
Anak ini bahkan sangat mencintai aku. Ya Allah, aku sudah sangat, sangat bersalah ya Allah. Udah, Ma, udah. Ya. Renanya mana? Rena sebenarnya ada.
Tapi Rena aku suruh tunggu di mobil.
Soalnya aku nggak enak kalau ada Rena di sini, Ma.
Memori yang buruk tentang mama.
Ternyata Rena di mobil.
Kenapa malah Mbak Andin yang ngerebut perhatian Mama sih?
Rena juga udah siapin kado loh buat mama.
Astagfirullah, kenapa Elsa bisa bilang begitu?
Apa karena bungkusan tadi?
Dia pikir kado buat mama.
Padahal kan bukan.
Enggak sempet.
Aku sempat nyari kado.
Kalian ada di sini aja.
Mama udah seneng sekali.
Mama pasti gak akan bisa lupakan hari ini.
Andin tadi malam bikin kue buat kamu.
Dia sampai begadang tadi malam.
Kita doa dulu yuk.
Mama selalu diberikan yang terbaik.
Semuanya yang baik.
Kita mulai dengan Al-Fatihah.
Saya minta kamu jangan bikin ulah lagi.
Saya minta kamu jangan bikin ulah lagi.
Saya benar benar minta maaf soal kejadian kemarin.
Saya nggak ada niatan untuk bikin ulah.
Sudah bawa Rena diam diam.
Saya juga udah bikin Andin nangis.
Ya, terus terang saya juga nggak suka Nino.
Kamu bawa Rena pergi diam diam kayak begitu.
Saya juga ingin bicara dengan Rena.
Sekalian mau minta maaf karena kemarin sudah bikin mamanya nangis.
Oh boleh. Lewat kaca juga nggak apa-apa.
Tapi jangan lama-lama ya.
Kemarin sudah bikin mamanya Rena nangis.
Kalau gitu kita baikan.
Ya, Om Baik punya hadiah sebagai permintaan maaf.
Om Baik beliin Rena.
Nih, ikat rambut pink.
Om Baik pasangin ya.
Cocok, jadi cantik Renanya. Makasih, Om.
Oke, kalau gitu saya tutup ya.
Makasih, Bu Rosa.
Terima kasih.
Terima kasih, Pak.
Terima kasih ya.
Coba aku telepon Pak.
Kita selesai berdoa kamu nggak ada.
Habis dari belakang, Pak.
Kita potong kue dulu ya. Ayo.
Kayaknya ada yang disembunyiin sama Nino.

aku ada bantuan kamu
buddies terima kasih ya drys